Dan rekan kami Reza Helmi telah bersama dengan Pengageng Pura Mangkunegaran KGPAA Mangkunagoro ke-10 di Solo saat ini.
Reza, silakan dengan laporan Anda.
Baik, selamat malam Taufik dan juga Syaza.
Ini kalau membicarakan mengenai persiapan, langsung saja saya akan berbincang langsung dengan Kanjeng Gusti Mangkunegoro X.
Kanjeng, selamat malam.
Selamat malam Mas Reza dan seluruh rekan-rekan di CNN, selamat malam. Baik.
Kanjeng, sebenarnya apa saja dampak yang dirasakan dari adanya acara resepsi dari Putra Presiden besok?
Oh ya, saya rasa dari sisi dampak kan tentu ini sesuatu momen yang besar ya.
Momen yang besar yang tentu.
Kebetulan diadakan di kota Solo dan di kota Jogja. Gitu. Bagaimana ini tentu suatu momen kebudayaan, suatu pesta kebudayaan yang luar biasa.
Tentu melibatkan banyak sekali unsur masyarakat yang ini saya rasa dampaknya sangat positif tentunya.
Untuk bagaimana bisa memperkenalkan kebudayaan, bisa tidak hanya memperkenalkan tapi juga bagaimana bisa melibatkan juga banyak sekali masyarakat.
Untuk menjadi bagian dari momen besar ini, momen besar dari Mas Kaesang dan Mbak Erina.
Jadi ini ya suatu momen kebersamaan dalam kebudayaan yang sangat positif yang harapannya tentu ke depannya bisa menjadi suatu momentum untuk bisa lebih memperkenalkan kebudayaan.
Dan bisa menjadikan kebudayaan ini menjadi bagian dari kehidupan sehari-hari masyarakat.
Solo dan di Jogja ya tentunya khususnya untuk hal ini.
Iya. Ini kan Puro Mangkunegaran ini digunakan sebagai tempat begitu. Tanggapannya sebagai tuan rumah seperti apa sih?
Kami dari Puro Mangkunegaran untuk mendukung momen besar ini suatu kebahagiaan, suatu kebanggaan juga bagi kami.
Bagaimana ini suatu momen yang positif, momen yang besar ya.
Jadi tentu kami melakukan yang sebaik dan terbaik yang kami bisa, tentu dengan menjaga pakem-pakem yang berlaku di Mangkunegaran, gitu Mas. Baik.
Kanjeng Gusti, ini kan seperti bisa dibilang bahwa sebagai pembuka begitu, bahwa publik nantinya seluruh mata dari masyarakat Indonesia akan terbuka.
Akan melihat betapa indahnya Puro Mangkunegaran ini.
Nah, untuk ke depannya akan seperti apa Pura Mangkunegaran ini?
Puro Mangkunegaran ini ke depannya akan menjadi suatu yang kami harapkan bersama-sama itu bagaimana bisa.
Paling penting untuk bisa hidup, bisa hidup.
Bagaimana kebudayaan di Mangkunegaran bisa semakin hidup, semakin kita bisa perkenalkan.
Semakin kita bisa libatkan banyak unsur masyarakat untuk bisa terlibat dalam menguri-nguri kebudayaan di Mangkunegara.
Pusat budaya yang terus bisa hidup dan berkembang.
Bisa terus menjalankan amanahnya untuk terus menggali, melestarikan dan mengembangkan kebudayaan.
Khususnya kebudayaan Jawa atau kebudayaan Mangkunegaran ke depannya.
Tapi yang paling penting saya rasa dengan ya apa yang kita sudah coba lakukan untuk beberapa bulan terakhir ini sebetulnya bagaimana kami ingin bisa untuk selain berkembang sebagai Mangkunegarannya.
Tapi juga bisa menjadi wadah juga sebetulnya.
Menjadi suatu hub kebudayaan bagi masyarakat sekitar.
Untuk terus bagaimana kita bisa mensupport kegiatan kebudayaan di masyarakat, bagaimana kita bisa berkolaborasi, bagaimana Mangkunegaran bisa menjadi teman diskusi bagi seniman, bagi.
Bagi seniman yang bergerak di bidang seni budaya, bagi para akademisi, budayawan, sejarawan, swasta, pemerintah, bagaimana kita bisa di Mangkunegaran ini bisa kita kolaborasikan bersama-sama, bersinergi untuk terus.
Menghidupkan kebudayaan, bisa terus melestarikan kebudayaan, dan harapannya kita bisa kembangkan lebih jauh lagi supaya bisa terus berkembang mengikuti perkembangan zaman dan bisa dikenal lagi dan menjadi bagian dari masyarakat lebih luas lagi ke depannya.
Satu lagi, Kanjeng Gusti kan ada kedekatan personal juga dengan Kaesang gitu ya. Harapannya apa sih terhadap kedua mempelai ini?
Ya, tentu tadi juga hadir di akad nikah dari Mas Kaesang dan Erina.
Tentu ya saya sebagai teman senang ya tentunya, bahagia untuk Mas Kaesang dan Mbak Erina.
Harapannya ke depannya menjadi keluarga yang baik, menjadi keluarga yang bermanfaat untuk orang banyak, dan juga bisa terus bahagia dan sukses yang penting ke depannya. Ya. Baik.
Terima kasih Kanjeng Gusti Mangkunegara 10.
Kalau kita bicara mengenai persiapan.
Kita kembali ke studio bersama Taufik dan Syaza.
Baik, terima kasih Reza Helmi atas laporannya dan tadi sudah disebutkan juga ini tidak hanya perkawinan antara dua keluarga Erina dan juga Kaesang.
Tapi juga perkawinan dua adat Jogja dan Solo yang memang sudah erat dari dulu ya.
Ya, dua budaya ini diharapkan nanti ke depannya akan terus dilestarikan.